Dalam rekaman video milik petugas terlihat pelaku mengoplos beras Bulog dengan beras premium di gudang distributor beras di Pasar Inpres Pamanukan, Subang, Jawa Barat.
Dari penggerbekan ini, polisi menemukan berbagai peralatan produksi seperti timbangan elektrik, mesin jahit karung, dan sekop.
Petugas juga menemukan karung-karung bertuliskan beras Bulog yang masih berisi beras maupun yang kosong.
Polisi juga menemukan beras-beras yang siap edar dengan menggunakan karung yang memiliki merek beras premium.
Berbekal bukti tersebut, jajaran unit Tipidter Satreskrim Polres Subang menangkap pelaku BHR 60 tahun yang merupakan distributor beras Bulog.
Polisi menyita 175 karung beras Bulog siap edar ukuran 50 kg sebagai bahan baku utama dan puluhan karung beras berbagai merek ukuran 25 kg yang telah berhasil diproduksi.
berita terkini mengenai peralatan produksi yang menemukan beras bulog yang masih berisi beras premium
Menurut polisi, terbongkarnya praktik curang beras Bulog dioplos beras premium dengan harga tinggi di pasaran setelah adanya keluhan warga terkait masih mahalnya harga beras di pasaran.
Pelaku melancarkan aksinya dengan melakukan pengemasan ulang beras Bulog menjadi beras premium.
Pelaku kemudian menjual beras-beras tersebut dengan harga beras premium.
Selama 2 bulan menjalankan praktik kecurangannya, pelaku meraup untung hingga 23 juta rupiah.
Kronologisnya pada hari Senin tanggal 20 Februari 2023, toko beras inisialnya K di Pasar Inpres Pamanukan ditemukan kegiatan pengoplosan beras Bulog ya, beras Bulog SPHP berkualitas premium yang dioplos dengan beras jenis lain dengan kualitas yang lebih rendah.
Kemudian beras-beras tersebut dikemas kembali dengan menggunakan karung beras.
Merek MJ, ya, merek tersendiri yang kemudian dijual ke masyarakat dengan harga dari 10.400 sampai dengan 11.000 rupiah per kilogram.
Atas perbuatannya, pelaku harus mendekam di sel tahanan Mapolres Subang dan terancam hukuman 5 tahun penjara atau denda sebesar 2 miliar rupiah.
Dian Firmansyah, Subang, Jawa Barat.